Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria baru saja terkonfirmasi positif COVID-19.
Hal ini berdasarkan tes swab yang dilakukan pada hari Jumat kemarin.
Kabar mengenai positifnya Wagub DKI Jakarta ini disampaikan melalui siaran pers yang dapat diakses melalui website www.ppid.jakarta.go.id.
Dalam keterangan tersebut, Riza Patria mengaku kondisinya saat ini masih baik dan terkendali.
Saat ini Riza sedang melakukan isolasi mandiri di bawah pengawasan tenaga kesehatan.
Berdasarkan hasil tracing Dinas Kesehatan Provinsi DKI Jakarta, Riza Patria diduga tertular dari staf pribadinya yang masuk dalam klaster keluarga.
Setelah dirinya dilaporkan positif COVID-19, Wagub berharap agar warga Jakarta semakin meningkatkan disiplin protokol kesehatan.
Dengan menerapkan 3M, yaitu menjaga jarak, mencuci tangan, dan memakai masker.